Ini handphone kamu, jangan lupa lagi ya.
Papi udah charge karena tadi handphonenya udah lowbat, bahkan udah mati.
Aku harus mengecek kebenaran semua ini.
Buset, Bentar, bentar, bentar.
Duh, kayaknya nggak bisa deh Bel kalau sekarang.
Soalnya ini aja aku mau jalan.
Gurunya Boy.
Soalnya anak AJK yang lain juga ikut bantu.
Gak enak kan kalau aku nggak ikut bantu juga.
Terus berarti ada Mondi sama Raya juga dong?
Eh, Ki, gue mau ikutan dong, boleh gak?
Ya boleh atuh.
Yaudah, ntar aku jemput ya.
Yaudah, gue tunggu di rumah ya.
Soal yang rekaman itu pasti papi udah lihat.
Juga kan? Iya, Papi emang udah lihat TKW.
Tapi kamu tahu dari mana? Dari mamanya.
Jangan marah-marah dulu.
Kasih tahu kalau.
Sebenarnya nggak real, Pi.
Itu tuh cuma sandiwara Reva sama Boy aja.
Jadi istilah kata tuh acting.
Sandiwara? Sandiwara buat apa?
Ya, nih, jadi cerita tuh kayak gini, Pi.
Jadi Tristan, anak-anak Black Cobra itu, Pi, yang berandalan itu.
Dia tuh ngancam Boy akan nyakitin sepupunya Boy.
Kalau misalnya Boy gak ngejauhin aku.
Dan karena Boy panik dan aku juga kasian Pi ngeliat Boy.
Apalagi dia kayaknya tertekan banget kan, dia bingung.
Akhirnya Reva nawarin diri buat ngasih bantuan ke Boy.
Ya, tapi itu semua cuma pura-pura aja, Pi.
Orang Reva yang rekamin gitu.
Terus kita pakai skenario juga biar kesannya tuh kayak.
Dan di rekaman itu emang Reva harus nangis.
Harus kayak kesannya sedih banget supaya.
Tristan percaya kalau emang Boy udah bener-bener jauhin Reva.
Complicated banget ya masalah kamu, Reva.
Ya emang gitu, Pi, kenyataannya.
Oke, papi percaya sama kamu. Papi percaya banget sama kamu.
Tapi menurut papi, papi jadi semakin cemas.
Kalau melihat keadaan seperti ini.
Kamu kayaknya diganggu, dirongrong terus menerus.
Papi kan jadi cemas, papi jadi pusing mikirin itu semua.
Makanya lebih baik kamu ikutin omongan papi.
Lebih baik kamu agak menjauh sedikit dari Boy.
Karena dengan mendekatkan kamu kepada Boy.
Kayaknya semakin banyak masalah yang akan kamu hadapi, sayang.
Reva pasti akan berusaha buat dengerin kata-kata.

Papi bisa dapat rekaman itu dari mana?
Kalau papi sih dapat itu dari Adriana.
Dia bilang begini, awalnya dia mau ketemu sama papi.
Tapi begitu melihat kalian, dia urungkan niat ketemu dengan papi.
Malah dia merekam kejadian itu.
Jadi menurut dia dia yang rekam.
Buat masalah yang ini, Reva berani yakin banget.
Kalau itu semua pasti cuma sandiwara Adriana.
Karena yang ngerekam itu tuh.

Ngerekam pakai HP-nya Boy.
Dan harusnya video itu kan ada di hpnya Boy.
Dan Boy cuma kirim ke Tristan doang, Pi.
Enggak ke orang lain.
Jadi kalau Adriana bilang dia yang ngerekam.
Itu udah jelas suatu kebohongan besar.
itu udah jelas suatu kebohongan besar
Kayaknya sih cuma Tristan aja sih, Pi, yang punya video itu.
Alex juga bisa sih, Pi. Soalnya Alex tuh kan temen deketnya Tristan.

Bisa jadi sebenarnya Adriana tuh udah gak jujur sama papi.
Adriana tuh mungkin dapat video itu dari Alex.
Ya, Reva gak ada maksud untuk mempengaruhi papi atau ngejelekin mama Adriana ya.
Kalau emang papi nggak percaya sama Reva, papi boleh cek sendiri.
Papi silahkan lihat di chat itu.
Emang di chat di HP Mama Adriana.
Apakah benar dia yang ngerekam?
Atau mungkin Mama Adriana itu dapat dari orang lain yang ngirim ke dia, Pi.
Terserah papi. Pasti Reva udah ngomong apa adanya.
Pi, yaudah ya, kayaknya Reva gak bisa lama-lama deh.
Soalnya Reva harus buru-buru banget nih.
Mau ke kondangan yang guru Reva.
Oh iya, kamu berangkatnya sama siapa ya?
Oh, papi tenang aja, Reva nanti palingan naik taksi.
Kalau enggak bisa sama yang cewek-cewek kopi.
Satu lagi.
Oh ini handphone kamu, jangan lupa lagi ya.
Papi udah charge karena tadi handphonenya udah lowbat, bahkan udah mati.
Keep in touch terus ya.
Aku harus cek, aku harus mengecek kebenaran semua ini.
Kamu tadi bilang kalau rekaman ini kamu yang rekam.
Reva tadi bilang sama Mas kalau rekaman itu yang bikin adalah Reva dan Boy.
Dan semua adegan dalam rekaman itu adalah rekayasa.
Mereka cuma pura-pura saja.
Kalau aku bilang dari orang lain, Mas kan nggak percaya.
Jadi aku bilang dari.
Kamu pandai sekali menyusun kata-kata dengan penuh alasan.
Eh, Mas, itu handphone aku buat apa?
Kamu dapatkan rekaman ini dari Alec, kan?
Kamu dapetin dari Alex.
Dan Mas benar-benar kecewa sama kamu.
Kamu.
Ternyata bersekongkol untuk memisahkan Reva dengan Boy.
Aku gak ada maksud buruk.
Memang aku sama Alex mau misahin Reva dan Boy itu karena demi kebaikan Reva.
Biar dia fokus sama sekolahnya.
Itu demi kebaikannya Reva, Ma.
Dan demi kebaikan Reva juga.
Alex mengancam, menteror Mas agar memisahkan Reva dengan Boy.
Itu aku nggak tahu sama sekali loh.
Aku baru tahu.
Kamu tahu bagaimana rasa sakitnya dikhianati orang yang paling dicintai.
Kamu dengan Alex.
Kalau seandainya pihak polisi bisa membuktikan.
Bahwa yang menyebabkan kecelakaan semalam.
Dan kamu terlibat di balik semua itu.
Kalau kamu mau mengajukan gugatan cerai.
Mas tunggu berkasnya di meja Mas.
Serem banget.
Ya, kenapa, Pi?
Ternyata kamu benar.
Mama Adriana sudah berbohong.
Papi sebentar lagi mau mempersiapkan untuk meeting.
Hati-hati di jalan ya sayang.
Alhamdulillah ya Allah.
Akhirnya Engkau mendengar doa hamba juga.
Sekarang Papi mulai sadar.
Kalau Adriana itu emang sering berbohong sama Papi.
Kok tega ya Adriana melakukan itu?